Masih bersama kami di Good Morning, pemirsa.
Kita akan ajak Anda semua untuk jalan-jalan ke Bandung nih.
Di Bandung ada satu tempat yang unik.
Di mana kita bisa bermain dengan berbagai macam anjing.
Yang lucu-lucu dan sudah pasti jinak ya.
Betul, dan bukan selain itu,
Dari tempat para pecinta anjing juga nih.
Anda juga bisa berwisata kuliner di atas sampan.
Ada juga berkeliling dunia.
Di Kota Mini. Saking banyaknya saya sampai bingung yang mana aja ya.
Tapi jadi kangen Bandung ya kalau kayak gini.
Iya dong. Kita lihat bersama liputannya.
Gak ada hidup yang lebih nikmat dari ini.
Halo, sekarang petualangan saya di Bandung saat ini.
Sudah sampai di atas-atas Kabupaten Bandung.
Tepatnya di wilayah utara.
Dan sekarang saya udah tiba di rumah Gogo.
Mungkin Anda udah sering dengar.
Lihat-lihat scrolling di Instagram Rumah Guguk tuh apa sih?
Jadi saya mau jelasin sedikit.
Rumah Guguk ini awalnya dulu memang pet shop.
Tapi sekarang sudah berkembang secara besar sekali.
Di sini Anda bisa beli anjing.
Bisa beli perlengkapan anjing.
Bisa juga untuk memandikan ataupun men-styling anjingnya.
Biar cantik-cantik itu semuanya, biar ganteng-ganteng.
Tapi tadi saya sedikit effort ya untuk mencari kendaraan ke sini.
Karena angkot sepertinya tidak menjangkau daerah ini.
Karena ini adanya di dalam perumahan.
Jadi lebih baik apabila Anda menggunakan transportasi online.
Ataupun kendaraan pribadi untuk lebih memudahkan.
Kalau begitu saya mau masuk ke dalam dulu.
Karena udah banyak anjing-anjing yang mau saya mainin.
Selamat datang di surganya pecinta binatang.
Anda mau cari anjing jenis apa, ayo?
Corgi, Poodle, atau Malamute.
Atau jenis anjing peliharaan lainnya.
Semuanya ada di sini.
Jangan salah, anjing-anjing ini memang dirawat.
Dan dilatih untuk ramah terhadap pengunjung.
Yang selalu ramai di setiap harinya.
Sekedar untuk bercengkrama.
Sampai berfoto ria.
bang aktor dan aktris berkata kata ini adalah anjing anjing yang berkata kata ini
Anjing ini sudah sangat terlatih di depan kamera.
Jadi ini adalah tempat khusus pudel yang ada di rumah Guguk ya, A ya.
Jadi ini kan banyak banget wilayahnya.
Kalau ini nih rumah joglo, khusus isinya pudel-pudel dan kawan-kawannya.
Kalau bisa Anda lihat ini banyak yang sama kan ya.
Ada yang dikasih ungu-ungu dikit.
Ada yang dikasih oranye, kuning.
Biar bisa ngebedain gitu ya nama-namanya ya.
Kalau enggak, bentuknya sama semua.
Rumah Guguk terbagi menjadi dua lokasi bermain. Iya.
Lokasi pertama adalah area bermain bersama anjing-anjing kecil.
Sementara area kedua khusus anjing berukuran besar.
Aja boneka bulu raksasa ini.
Mau ke mana?
Selain anjing, rumah guguk juga dipenuhi hewan lainnya.
Seperti kambing etawa, kelinci, dan juga binatang lainnya.
Belum berhenti sampai di sini.
Mari kita lanjutkan perjalanan ke destinasi selanjutnya.
Apabila menggunakan mobil, jaraknya bisa Anda tempuh hanya dalam 10 menit.
Kalau menggunakan moda transportasi angkutan umum,
Pilihlah angkutan umum jurusan Lembang.
Dan berhentilah langsung di depan lokasi.
Udah makin dingin, jadi saya pakai jaket biar lebih terlindungi.
Dan ini baru selesai hujan juga di sini.
Tapi suasananya jadi semakin syahdu karena sekarang saya mau keliling dunia.
Tapi di tempat yang luar biasa spesial ini di Lembang.
Tepatnya di farmhouse.
Di sini Anda bisa melihat banyak sekali miniatur-miniatur indah negara-negara.
Dan semuanya bisa dijadiin spot foto super ciamik.
sekarang saya mau coba lihatnya
Dengan desain khas Eropa, hampir semua spot di tempat ini bisa Anda abadikan sesuka hati.
Tidak heran kalau wisata foto menjadi daya tarik utama di tempat ini.
Supaya semakin sempurna, saya ganti kostum dulu ya.
Halo, saya udah jadi noni Belanda.
Sekarang kita jalan-jalan keliling farmhouse.
Kita ke Jerman, kita ke Swedia.
Kita lihat-lihat rumah Hobbit.
Oke, saatnya saya menjelajah deretan rumah-rumah cantik khas Eropa.
Tidak hanya saya, banyak pengunjung yang rela merogoh kocek.
Untuk menyewa kostum demi konten di sosial media.
Ketemu juga nih sama teman-teman.
Nah, sekarang saya udah sampai di My Secret.
Ini katanya rumah kurcaci.
Yang bentuknya di dalamnya sama.
Kita ke dalam yuk.
Tidak sah rasanya kalau main ke farm.

Di area ini, Anda bisa memberi makan dan minum.
Ke hewan-hewan yang biasa kita jumpai di peternakan.
Kalau tadi pas di awal semua orang minum susu sapi.
Sekarang sapinya kita kasih susu.

Beres foto-foto cantik dan bercengkrama dengan hewan ternak.

kita menuju ke destinasi berikutnya
Yang ini nih lebih dekat lagi.
Cukup 5 menit naik angkutan umum.
Nah, tempat destinasi terakhir sebagai penutup perjalanan saya di kawasan Kabupaten Bandung kali ini.
Saya ada di Floating Market Lembang.
Nah, tapi di sini juga unik nih.
Kalau jajan-jajannya ini kan semua isinya makanan, tenan makanan.
Kita nggak bisa pakai uang cash.
Tapi sistemnya pakai koin.
Ya Teh ya.
Saya beli koinnya dulu ya.
Kalau ini ada yang berapa aja, Teh?
Kurang lebih ada hampir 60 tenan yang berjualan di atas kapal apung di area seluas hampir 12 hektar ini.
Tempat ini memiliki konsep pasar apung.
Oleh karena itu, wajib hukumnya untuk saya mencoba jajan menggunakan sampan ini.
Nah, uniknya kalau di floating market ini biasanya kita jajan langsung jajan aja.
Saya bisa sambil naik sampan untuk sambilan jajan.
Mari kita rame-rame naik sampan walaupun cuacanya agak mendung-mendung, apa ya, mendung-mendung syahdu gitu.
Jadi biar lebih menikmati lagi hari terakhir saya di Bandung.
Udah sampai di warung pisang, Teh.
Lagi masih goreng ya?
Mau pesen.
Gula aren.
Ini pisang jagoannya floating market.
Enak kan suasananya hujan-hujan.
Gak ada hidup yang lebih nikmat dari ini.
Kang, beli sate kelinci 30.000.
Enak banget.
Saya harus mengakhiri perjalanan saya di sini kali ini.
Karena sudah sore.
Mataharinya sudah hilang, sudah berganti cuacanya dengan hujan.
Tapi jangan khawatir.
Saya akan tetap membuat budgeting untuk Anda.
Apabila Anda juga mau jalan-jalan di Lembang seharian kayak saya.
Jadi kalau misalnya saya total-total.
Semua pengeluaran saya selama jalan-jalan di Lembang hari ini adalah
Karena semua yang saya makan ini enak.
Semua yang saya kunjungi tempatnya sangat bagus.
Dan tentunya updatean Instagram saya akan semakin banyak tiap hari upload.